Lebih dari 100 pegolf junior dari 12 negara akan tampil di kejuaraan Golf Junior World Championship 2022.
Yang digelar di Damai Indah Golf Pantai Kapuh Course.
Pegolf terbaik putra dan putri di kelas A, B, dan C akan mendapatkan tempat untuk bertanding di FCG Callaway World Championship.
Yang merupakan salah satu kejuaraan dunia golf junior prestisius di Amerika Serikat.
Kejuaraan Golf Junior World Championship 2023 di Pantai Indah Kapuk ini akan berlangsung dari tanggal 30 Mei hingga 1 Juni mendatang.
Salah satu tujuan turnamen yang digelar rutin sejak tahun 1993 ini adalah untuk membina dan memberikan pengalaman bertanding bagi pegolf junior tanah air.
Di event tahun ini, 46 pegolf junior Indonesia akan saling bersaing dengan pegolf junior dari 11 negara lainnya.
Untuk memperebutkan gelar juara.
Di enam kelas yang dipertandingkan. Salah satu pegolf junior andalan Indonesia yang akan tampil di Junior World Championship tahun ini adalah Elaine Wijaya.
Pegolf berusia 16 tahun ini juga merupakan peraih medali perak pada SEA Games 2023 di Kamboja yang baru lalu.
Tentu dapat perak di Kamboja jadi confidence boost ya, jadi lebih confidence.
Cuman I don't want to put too much pressure ke diri sendiri, takutnya nanti tidak sesuai ekspektasi.
Berusaha untuk tidak mengulangi kesalahan di practice round dan lebih ke target main lebih bagus dari sebelumnya aja.